Anak-anak adalah gambaran sederhana dari arti merdeka.
Bebas bereksplorasi, dan tak segan menunjukkan ekspresi diri.
Saya berasal dari Nusa Tenggara Timur.
Menjadi berbeda bukanlah alasan untuk tidak bersama.
Setiap keunikan budaya membuatnya tumbuh dan belajar.
Tentang jati diri bangsa.
Di Papua, baju yang pakai nama Maro.
Aku sekarang pakai baju mahkota.
Ini adalah pakaian pengantin dari suku Tidung.
Di Maluku, baju ini disebut baju Nona Canela.
Di Nusa Tenggara Timur, baju yang saya pakai dari Pulau Rote.
Rabo, motifnya Lejo.
Di Solo, baju adatnya disebut beskap.

Ijang paling suka adalah Chris.
Saya suka rumbai-rumbai karena dia bisa goyang-goyang.
Karena kayak raja-raja gitu.

Bagian kepala, terutama kembang goyang.
Saya sangat suka dengan selendang di baju ini.
Dari barat, tengah, maupun timur.
Setiap anak punya kesempatan yang sama untuk bertutur.
Aku bangga. Terus kayak ngerasa jadi putri raja.
Perasaan Kalila kalau pakai baju ini cantik benar.
Senang, bangga nih, kayak raja.
Perasaan saya senang, bangga, dan merasa cantik.
Senang, gembira, macam-macam tambah ganteng.
Menunjukkan karya, menjadi kreatif, dan menjunjung Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.